Gak semua orang terpilih, kamu itu orang yang terpilih.
Jadi memang ya sudah, ini saatnya kamu tenaga medis yang berjuang untuk merawat PDP.
Sudah 20 hari saya nggak pulang.
Kangen. Kangen. Pasti kangen.
Tapi harus kuat.
Ya, dengan dukungan keluarga, Syifa bekerja menjadi garda terdepan melawan pandemi virus corona.
Namun menjadi dua pahlawan sekaligus tidaklah mudah. Ia kerap merasa rindu kepada sang buah hati.
Kasih ibu sepanjang masa.
Meski sulit, perempuan yang menikah pada 2 November 2014 ini tetap berupaya memenuhi hak putra kedua mereka.
Mendapat asupan utama ASI.
Setiap hari, Syifa memang harus mengenakan pakaian hazmat selama lebih dari 7 jam.
Maka ia pun terpaksa menahan sakit karena ASI yang tak bisa dikeluarkan.
Tak ayal, ia merasa sedih saat produksi ASInya menurun karena kelelahan dan stres akibat pekerjaannya.
Sebisa mungkin di penginapan saya baru pumping.
Dan jadi jedanya itu.
Nggak yang 6 jam, bisa sampai nanti 8 atau 12 jam saya baru pumping.
Bekerja sebagai perawat COVID-19, perempuan berusia 31 tahun ini harus berada sangat dekat dengan pasien.
Cemas dan takut sudah pasti dirasakan.
Tetapi ia mengaku dukungan yang juga diberikan para pasiennya menjadi pemantik bagi perawat di Kiara RSCM untuk tetap berjuang.
Jadi beberapa pasien yang masih bisa komunikasi aktif.
Malah kasih semangat ke kita, suster, semangat ya, semoga Allah yang bisa balas gitu ya.
Pasti itu ya capek ya, pakai bajunya panas gitu kan.
Kalau sehat-sehat ke depan, semoga kita ketemu di luar. Saya mau lihat wajah suster, katanya gitu.
Jadi gimana ya? Kalau dirasa ada khawatir, kekhawatiran, takut karena kontak dekat.
Jujur takut gitu ya, was-was kalau dia nanti batuk.
Tapi selama saya sudah memakai APD dan saya melihat pasien-pasien ini kasihan.
Siapa lagi yang merawat mereka gitu kan.
Tidak ditemani keluarga.
Jadi saya berpikir, gimana kalau itu keluarga saya yang dirawat atau orang-orang terdekat.
Jadi memang ini sudah tugas saya, ya sudah, saya beranikan diri.
Ya, perjuangan Syifa dan ratusan perawat lain melawan.
COVID-19 memang tidak mudah dilakukan.
Menjauh dari keluarga dan mendekat pada pasien menjadi pilihan mutlak.
Maka tak berlebihan jika mereka disebut sebagai pahlawan bagi dua dunia.
Yakni dunia kesehatan dan dunia keluarga.
Maria Sarjana, Fajar Ahmad, Jakarta.